Itu anak gua, jangan macem-macem lu. Gua gampar-gamparin pengen nyolek-nyolek anak gua lo. Nah, sekarang begini ya. Kalau lo
Ngapain sih mereka-mereka itu pada datang ke sini?
Lagian juga ada urusan apa lagi sama bapak?
Lagian juga sejak kapan Bapak punya teman anak-anak muda?
Sebenarnya ada apa sih?
Aduh, baru nyampe nih.
Capek banget ya.
Kayak berat sekali nih.
Iya, ini berat nih, berat.
Duduk dulu, duduk dulu.
Penjualan hari ini gimana?
Tapi sampai kapan kita harus begini terus?
Aku tuh merasa berdosa loh, Mas, sama orang-orang yang beli itu.
Nanti kalau Allah marah sama kita terus gimana, Mas?
Kamu pernah dikasih apa sama Allah?
Allah itu juga menyuruh kita untuk ikhtiar, berusaha.
Pekerjaan ini ikhtiar.
Kamu jangan salah. Ya.
Aku mau berhenti aja, Mas.
Mendingan aku jualan jamu aja, Mas.
Kan udah saya bilang, kamu tuh kenapa sih ngebantah?
Mulu sama suami. Kata enggak.
kamu tuh ngelupas
Kamu ya.
Nurut kata.
Istri muda.
Istri.
Nggak nurut durhaka.
Masuk neraka.
Kamu masuk neraka. Hah? Ibu. Bapak, Ibu kenapa sih? Bapak habis
Nggak boleh ngelawan sama suami.
Nanti kalau kamu punya suami.
Sama suami.
Harus nurut. Jangan kayak ibu kamu. Ya.
Sih, Bu?
mahu kau masuk neraka
bapak ibu kenapa sih
bapak habis ngasih nasihat sama ibu kamu
nggak boleh ngelawan sama suami
nanti kalau kamu punya suami nggak boleh ngelawan sama suami ya
Wah.
Mobil baru nih, Geng. Baru beli.
Kemarin, jadi baru bisa.
Ambil hari ini. Habis.
Ya, terus jabatannya saya lumayan.
Bagus sih, baru sekitar 6 bulanan.
Sugeng udah kebeli mobil.
Padahal kerjaannya apaan sih?
Padahal dia kan pengangguran.
Iya, saya juga heran.
Padahal yang kerja si Juminten sama si Aisyah itu juga jualan jamu.
Masa iya sih jualan jamu kebeli mobil?
Lagi.
Jangan-jangan, Mas.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Ntar juga ketahuan.
Apa kerjanya dia?

Pak?
Bapak lah. Nggak.
Maaf ya.

Digotok, gotok, gotok.

Bu, sebenarnya kerjaan Bapak itu apa sih?
Kok bisa sampai secepat itu Bapak dapat mobil?
Ibu juga nggak tahu pasti kerjaan bapakmu itu apa.
Tapi kerjaan Bapak itu halal kan, Bu?
Jangan-jangan kerjaan bapak itu nggak halal lagi.
Ya Allah, haruskah saya berbohong pada anak saya?
Haruskah saya berkata jujur akan pekerjaan suami saya?
Tolong saya ya Allah, agar saya tidak terjebak dengan pekerjaan ini.
Udahlah, kamu tidak usah khawatir.
Insya Allah pekerjaan Bapak itu halal.
Gak usah khawatir ya.
Geng, lu lihat deh tuh segerombolan anak muda yang di pojokan situ.
Segera deh lu tawarin amunisi kita. Pasti dia mau.
Mas-mas tenang aja, hampir semua yang ada di situ udah kenal sama gua.
Pasti, pasti kenal Mas Sugeng.
Sekarang ini kan mulai terkenal sebagai agen yang paling cerdik.
Sejak dia gabung dengan kita, dia luar biasa gesit.
Tidak kayak temannya itu, ya.
Belum apa-apa udah mundur.
Beda dengan dia.
Buktinya dia bisa beli mobil baru kan?
Bu, kebetulan saya lagi sibuk.
Makanya tidak sempat datang ke sini.
Tapi buktinya sekarang saya datang kan?
Aku beli obatnya lagi dong.
Kemarin kayak cocok deh buat aku.
Lihat deh, langsingan kan?
Obat apa ya?
Oh, itu obat yang bisa bikin cepat kurus, Bu.
Yang bener, Tan.
Jangan-jangan obat palsu.
Bisa bisa perut saya jadi sakit.
Kemarin kan saya beli sama Juminten.
Terus saya buktiin.
Ternyata obat itu cocok buat saya.
Sekarang saya langsingan dikit kan?
Dan suami betah di rumah loh.
Kalau begitu saya juga mau dong, Tem.